Musim libur sekolah tiba, tak sedikit yang memilih untuk berlibur. Meski terjadi penambahan
Kasus positif COVID-19 mencapai 2.000 lebih per 28 Juni, dengan kasus aktif mencapai lebih
Dari 15.000 tidak menyurutkan niat warga untuk melakukan perjalanan keluar kota. Seperti Widya.
Ayu Cahyaningtyas atau Alia. Ibu rumah tangga yang tinggal di Cakung, Jakarta Timur ini berencana untuk
Berlibur dengan keluarganya ke Kota Malang, Jawa Timur. Berbagai persiapan pun dilakukan.
Ya selain perlengkapan anak-anak, obat-obatan dan vitamin, biasanya juga kalau misalnya diperlukan.
Konsul dulu nih ke dokter gitu kan, memastikan mereka sudah fit atau minimal biasanya dokter.
Menyarankan untuk minimal menerima.
Vaksin influenza lah minimal gitu untuk anak-anak, karena mereka kan masih belum boleh.
Untuk vaksin COVID ya gitu. Alia mengaku tidak khawatir untuk berlibur bersama anak-anaknya.
Selama menjalankan protokol kesehatan. Alia juga memastikan anak-anaknya selalu di bawah
Pengawasan orang dewasa saat di tempat umum. Epidemiolog Windu Purnomo mengatakan mobilitas
Masyarakat yang kembali normal, maka semua persyaratan perjalanan seperti vaksinasi.
Lengkap dan peduli lindungi serta protokol kesehatan harus diperketat. Ia menyebut setiap individu harus cerdas dalam menghadapi situasi pandemi ini. Kita ini harus mampu, kita ini sudah harus cerdas ya, karena selama 2,5 tahun ini kita sudah mengalami pandemi. Kita harus cerdas menilai situasi luar di luar kita, di sekitar kita, dan menilai situasi yang ada.
Windu menambahkan, masyarakat memiliki peranan penting untuk mencegah penularan virus COVID-19.
Mentari Detanzil, Ilham Aji, Jakarta.